Eksekusi tanah dan bangunan di Waru Sidoarjo Rabu siang berlangsung ricuh.
Puluhan warga terlibat adu mulut dan memblokir jalan untuk menghalangi eksekusi.
Namun karena kalah jumlah, polisi akhirnya berhasil membubarkan kerumunan massa.
Kericuhan antara warga dan petugas eksekusi PN Sidoarjo Rabu siang dipicu aksi warga.
Yang memblokir pintu gang ke permukiman warga dengan gunungan pasir.
Warga yang menolak eksekusi terlibat adu mulut dengan petugas eksekusi.
Bahkan warga kemudian duduk di atas pasir agar petugas eksekusi yang didampingi Brimob Polda Jatim membatalkan eksekusi.
Akibatnya aksi saling dorong tak terelakkan saat polisi merangsek masuk untuk mengamankan proses eksekusi.
Puluhan petugas Brimob Polda Jatim akhirnya berhasil mendorong warga.
Hingga eksekusi bisa dilakukan panitera Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Eksekusi ini sendiri dilaksanakan setelah pihak penggugat Suwarni memenangkan gugatan di PN Sidoarjo.
Dalam kasus sengketa tanah yang selama ini didiami warga.
Sehingga warga yang mendiami lahan tersebut harus segera pindah dan mengosongkan bangunan di atas lahan sengketa.